Aduh, ternyata ini rumahnya Ibu Weni.
Kenapa sih istrinya Pak Wahid ngasih kerjaan aku di rumah ini?
Ini bisa gawat kalau sampai Ibu Weni tahu kalau ini aku.
Itu muka kamu kenapa ditutupin?
Aku harus cari tahu.
Kenapa aku dipecat?
Ke mana satpam?
Duh, ada gue nih lagi.
Aku harus mendengarkan cerita mereka.
Bos sudah datang.
Dia akan menanyakan semua pekerjaan yang ditinggalkan sama si Herdi koruptor itu.
Ngapain aku korupsi?
Kamu menguasainya kan?
Ya kamu harus paham lah.
Kan kamu tahu sendiri.
Si Herdi itu dipecat atas perintah Pak Halim sendiri.
Ada file yang harus saya rapikan.
Aduh, gawat. Kenapa ada Pak Herdi di sini?
Ya baik, Bu.
Kamu ke mana aja sih?
Habis dari toilet, Bu.
Kamu tahu nggak, Pak Herdi masuk tanpa seizin saya.
Saya nggak tahu, Bu.
Pokoknya mulai dari sekarang, gaji kamu dipotong.
Kok kayak habis lihat setan gitu?
Mama tahu nggak?
Kenapa Papa itu dipecat.
Kenapa Papa sampai dipecat dari perusahaan?
Papa itu dituduh korupsi.
Papa korupsi apa, Pa?
Ya, itu dia.
Papa juga nggak tahu.
Kenapa Papa dituduh korupsi?
Tiada duka yang abadi.
Hanya kepadamu hamba meminta pertolongan ya Allah.
Dengan sepi menanti.
Tolong buktikan ya Allah.
Kalau hamba tidak bersalah, ya Allah.
Hamba tidak korupsi, ya Allah.
Hamba tidak mengambil hak orang lain, ya Allah.
Semua kekayaan hamba adalah hasil kerja keras hamba.
semua kekayaan saya adalah hak orang lain ya allah
Ya Allah. Hamba telah berdosa, ya Allah.
Hamba sadar ya Allah, hamba berdosa.
Meyakini.
Ampunilah dosa-dosa hamba.
Ya Allah. Pada akhirnya.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Astagfirullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tadi, masalah itu bisa berupa ujian, teguran, bahkan azab.
Apakah saya dan keluarga saya ini termasuk diazab?
Sepertinya tidak, Pak. Saya rasa ini hanya teguran dari Allah. Bapak rajin ibadah atau mungkin sering
Menginfakkan sebagian harta.
Pak Herdi pernah kasih sumbangan ke masjid ini, Pak Ustadz.
Enggak, Bang Wahid. Enggak.
Yang saya berikan sedekah itu semua adalah titipan dari rekan bisnis saya.
Allah memberikan nikmat kepada saya, saya nikmati sendiri dengan keluarga saya.
Saya itu serakah. Saya itu pelit. Saya nggak pernah bersedekah, Ustaz.
Jangan putus asa. Wala tai'asu min rauhillah. Bahkan kata Allah, kita nggak boleh putus asa dari rahmat.
Ada yang lagi kangen nih sama anak yang telanjur kismin. Kangen sih sama anaknya penjahat. Udah, jangan.
Pada ngerumpi terus. Dimakan, diminum ya.
Om Yodi orangnya baik kok.
Papaku pernah kerja sama dia. Ya nggak ada cerita apa-apa.
Ya. Namanya calon mertua ya pasti dibelain lah.
Eh, by the way, sekarang Sabrina dia pindah ke mana ya sekolahnya?
Tinggal di mana pun kita nggak tahu. Mereka itu lenyap seperti ditelan bumi.
Alhamdulillah dapat orderan lagi nih.
Nah, udah dapet nih.
Mirip banget ya sama bapaknya Sabrina.
Jakarta mah banyak kali muka kayak gitu.
Papa di mana ya? Udah tengah malam gini kok belum pulang sih?
Mau jadi khawatir.
Alhamdulillah, Papa akhirnya pulang juga.
Kok pulangnya malam banget sih? Papa gak capek?
Narik dari tadi pagi sampai tengah malam begini.
Ojek online itu kan sudah overload.
Dan saingannya juga kan banyak.
Hari ini narik dapat berapa, Pak?
Hari ini Papa dapat 96.000.
Oh ya, Pak. Besok Mama mau cari kerjaan ya, Pak.
Memangnya Mama mau kerja apa?
Ya, kerja apa aja, Pak.
Kebetulan istrinya Pak Wahid bisa cariin kerjaan Mama.
Jadi tukang cuci gosok di komplek.
Emangnya Mama nggak malu sama teman-teman sosialita Mama?
Ya, sebenarnya Mama malu, Pa.
Gara-gara papa, mama jadi ikut susah karena papa dituduh korupsi.
Kan Mama udah sadar dan Mama kan udah janji sama Papa.
Kalau Mama bakal nemenin Papa dalam kondisi apa pun.
Ya udah, Papa capek kan?
Mama udah bikinin kopi sama.
Masak air hangat buat Bapak mandi.
Aduh, ternyata ini rumahnya Ibu Weni.
Kenapa sih istrinya Pak Wahid ngasih kerjaan aku di rumah ini?
Ini bisa gawat kalau sampai Ibu Weni tahu kalau ini aku.
Itu muka kamu kenapa ditutupin?
Kok kayaknya aku nggak asing sama pembantu ini.
Ya sudah, yang bersih ya nyucinya.
Baik, Bu, baik, Bu.
Hampir.
udah deh udah jangan alamiin dia
Gunain mesin cuci.

Sendiri.
Kamu.
same dengan si pangksi gitu
Kamu malu ya punya suami koruptor?
Tiada duka yang abadi di dunia.
Suami saya bukan koruptor.
Sepi.
Suami saya cuma korban fitnah.
Gimana bukan korban fitnah?
Buktinya dia itu dipecat secara tidak hormat.
Hidup kan dijalani.
Ternyata dia malu juga.